Kecelakaan yang melibatkan Ketua DPR Setya Novanto membuat perbincangan soal tiang listrik semakin sering dibahas di media sosial.
Bahkan game dan lagu yang berhubungan dengan tiang listrik mendadak viral.
Ini cerita kisah si tiang listrik, jadi bagian drama penuh intrik.
Seniman lokal asal Desa Nongan, Kecamatan Rendang, Kabupaten Karangasem, Bali mendadak menjadi perbincangan warganet.
Ini karena lagu buatannya yang berjudul RIP Tiang Listrik menjadi trending topic dan telah ratusan ribu kali ditonton oleh netizen di media sosial.
Video berdurasi 1 menit tersebut pertama kali diunggah oleh pencipta dan penyanyinya di akun Instagram yang bernama Yoganata Official pada Jumat 17 November atau satu hari setelah peristiwa kecelakaan Setya Novanto menabrak tiang listrik.
Pemilik lagu juga menyebut lagu tersebut telah ia ciptakan sejak tahun 2010 dengan judul awal Tiang Besi.
Dan ia baru mengubah lirik menjadi tiang listrik setelah ramai muncul hashtag tiang listrik.
Kenapa tiang besi itu diganti dengan tiang listrik? Jadi saya ganti setelah pasca kalau saya salah.
Kenapa diganti dengan tiang listrik? Karena hanya semata-mata saya melihat dan terinspirasi dari begitu ramainya netizen membicarakan tentang tiang listrik.
Hanya itu saja. Fokusnya ke tiang listrik saja, jadi nggak ada untuk maksud menyinggung seseorang atau menyinggung oknum dan lain sebagainya.
Jadi murni karena saya anggap tiang listrik itu lebih hebat lagi daripada tiang besi.

Insiden mobil Setya Novanto menabrak tiang listrik memang langsung memancing banyak reaksi dari warganet.
Terlebih unggahan foto maupun meme tentang tiang listrik.
Nandang Risade Astika, Karangasem.
Papa.
karena kalau di rollska
dan di halaman saatnya

langsung menjadi mille profit
perban untuk berdagang dengan atau